Beranjak ke topik lain, hari ini Badan Legislasi DPR melakukan rapat kerja perdana.
Bersama Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian membahas rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta.
Hal yang dibahas Baleg DPR RI bersama pemerintah terkait pasal-pasal kontroversial.
Dalam rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta atau DKJ.
Salah satunya soal penunjukan Gubernur Jakarta.
Baleg DPR meminta penjelasan pemerintah apakah Gubernur Jakarta ditunjuk Presiden.